Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua.
Yang saya hormati dan banggakan, Wakil Menteri ATR, Mas Raja Juli Antoni.
Beserta para pejabat yang ada di Kementerian ATR, ada Pak Sekjen, ada para dirjen, khususnya Dirjen Sengketa.
Ini ada Pak Ilyas Tejo yang juga selama ini menangani kasus.
Di seluruh Indonesia, bukan hanya di Jakarta.
Dan yang saya hormati Mbak Nirina Zubir bersama keluarga besar, terima kasih sudah kembali datang di kantor Kementerian ATR BPN.
Teman-teman sekalian, hari ini saya baru saja menyerahkan secara langsung dua sertifikat kepada keluarga Mbak Nirina Zubir.
Dari sengketa permasalahan tanah yang dialami oleh keluarga sejak tahun 2018, jadi sudah 6 tahun.
Dan ini merupakan kasus yang kerap terjadi di mana Mbak Nirina berserta keluarga menjadi korban.
Oleh karena itu tentu atas nama keadilan.
Apa yang telah diikhtiarkan dan bersama-sama diatensi dan juga dicari solusinya oleh Kementerian ATR BPN.
Khususnya di wilayah DKI Jakarta, khususnya lagi di Jakarta Barat.
Kami dengan senang menyampaikan bahwa hari ini sebetulnya sudah diserahkan semuanya.
Total berarti ada 6 sertifikat hak milik yang menjadi milik keluarga.
Nah, mudah-mudahan ini juga menjadi bagian dari pelajaran untuk kita semua bahwa.
Yang pertama, tidak boleh ada siapa pun yang melawan hukum di Indonesia.
Termasuk para oknum mafia tanah, siapa pun dia.
Mereka biasa bersekongkol, juga bukanlah mereka yang tidak punya pengalaman.
Yang bisa menggunakan cara-cara tertentu melawan hukum.
Oleh karena itu sejak awal semangat Kementerian ATR BPN ini untuk gebuk mafia tanah.
Ini kita lakukan secara serius.
Tentu bukan hanya terhadap kasus yang menerima atau dihadapi oleh Mbak Nirina Zubir dan keluarga.
Tapi untuk kalangan masyarakat mana pun, tidak mengenal latar belakang profesinya.
Apalagi masyarakat yang tidak berdaya, yang takut terintimidasi, diancam.
Kalau melaporkan nanti mereka akan diancam sana sini.
Kita lindungi, kita bela, kita perjuangkan.
Begitu juga bukan hanya individu yang suka menjadi korban.
Kadang perusahaan, korporasi, bahkan pemerintah sendiri.
Pemerintah daerah termasuk di antaranya yang kemudian.
Diduplikasi, dipalsukan seperti yang dialami oleh keluarga Mbak Nirina Zumir ini.
Maka dengan tegas kita tuntaskan, walaupun tentu membutuhkan proses dan waktu.
Jadi kita juga harus menyampaikan itu, tetapi yang terakhir saya ingin menyampaikan.
Menghimbau sekaligus kepada masyarakat Indonesia di mana pun berada.
Pertama, jaga milik atau hak yang kita miliki.
Kalau sudah punya surat sertifikat tanah hak milik, jaga baik-baik karena bisa saja dipalsukan.
Tadi canggih cara-caranya, suka di luar dari yang kita bayangkan begitu.
Nah, yang spesial kali ini juga diserahkan bentuknya sertifikat elektronik.
Sertifikat elektronik ini lebih aman karena sudah masuk langsung ke dalam database, bisa diakses oleh siapa pun.
Sehingga jauh lebih sulit untuk diduplikasi.
Ini keuntungan, salah satu keuntungan sertifikat elektronik.
Tetapi sekali lagi, bagi yang sudah memiliki apakah sertifikat yang masih berbentuk buku.
Tetapi jika ada yang sudah menjaga itu dengan baik, masih juga diserobot.
Masih juga dizolimi oleh siapa pun, jangan sungkan, jangan ragu, jangan takut.
Datang langsung ke kantor-kantor ATR BPN yang ada di daerah.
Dengan demikian kami bisa tahu masalahnya apa, segera melakukan langkah-langkah.
Dan mudah-mudahan bisa mencegah terjadinya kerugian.
Dan termasuk juga kita bisa menyelamatkan potensi kerugian negara.
Nanti silakan Mbak Nirina ada yang disampaikan kepada teman-teman.
Sebagai testimoni juga bisa menceritakan apa yang.
Bisa kita lakukan bersama-sama, termasuk mencegah jangan sampai yang begini-begini terjadi di kemudian hari.
Saya mengucapkan terima kasih kepada Mas Wamen dan semua jajaran yang telah juga bekerja untuk menuntaskan kasus ini maupun kasus-kasus lainnya di Indonesia.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Paling bingung abis dari menteri terus udah gitu ke Nirina kan.
Biasanya nge-MC mempersembahkan, sekarang suruh memberikan testimoni.
Tapi yang pasti alhamdulillah hari ini datang juga.
Dan terima kasih juga support teman-teman yang selama ini selalu mengkawal kasus mafia tanah.
Dan juga menyuarakan juga, apalah Nirina juga kalau tanpa bantuan teman-teman semua di sini.
Dan sehingga juga awareness orang-orang terhadap yang memiliki sertifikat tanah yang tiba-tiba diduplikasi, ada masalah, segala pun itu.
Sekarang Nirina sudah mendapat assurance dari Pak Menteri dan juga Pak Wamen di sini bahwa
Yes, kami semua sedang melakukan istilahnya perbaikan dan juga pembersihan untuk yang namanya mafia tanah.
Sekarang ini lagi ingin digebuk mafia tanah.
Jadi jadikan Nirina ini adalah sebagai lambang bahwa kita bisa meraih kembali hak milik kita.
Kita benar, kita punya buktinya.
Jangan pernah takut untuk menyuarakan.
Kembali lagi, Nirina di sini adalah sebagai saksi, sebagai bukti juga bahwa kita bisa meraih kembali hak milik kita.
Ayo sama-sama kita menyuarakan kalau buat teman-teman yang sedang bermasalah.
Jadikan Nirina di sini. Nirina juga di awal-awal banyak sekali sebenarnya, Pak Menteri, yang teman-teman yang merasakan hal yang sama tapi tidak berani.
Atau mungkin berpikir bahwa ah sudah deh, ikhlaskan saja.
Nanti mungkin itu menjadi istilahnya karmanya orang itu.
Gitu. Tapi kan tidak bisa seperti itu selalu ya.
Karena berarti dengan demikian orang-orang itu lolos dong gitu.
Jadi di sini Nirina bersama Kementerian ATR BPN bersama-sama kita di sini ingin menggebuk mafia tanah.
Ntar juga Nirina bisa langsung berikan kepada Pak Menteri dan juga Pak Wamen dan semua jajaran di belakang Nirina yang telah membantu.
Semua kita gebuk mafia tanah dan kita bisa.